Saudara, hujan deras yang terjadi sejak pagi hingga siang di kawasan Kertasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat membuat banjir bandang dan lumpur terjadi di ruas jalan penghubung antar kecamatan.
Derasnya arus banjir di ruas jalan penghubung antar kecamatan di kawasan Ciberem, Kertasari, Kabupaten Bandung bercampur lumpur hingga membuat sebuah sepeda motor ataupun sepeda motor roda 2 ini, saudara, hampir terbawa arus.
Sebagian pengendara lain lebih memilih untuk berhenti karena khawatir jatuh jika harus.
Tidak hanya di ruas jalan raya di aliran Sungai Cihejo, di kawasan Kecamatan Pacet pun aliran sungai sangat deras dan bercampur lumpur.
Seorang warga ditemukan meninggal dunia karena terseret arus sungai.
Saat ini hujan sudah mereda, namun warga diimbau untuk tidak beraktivitas terlebih dahulu di dekat aliran sungai.